Wali Kota Bandung Yana Mulyana tertangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Saat menerima suap penyediaan barang dan jasa.
Yana ditangkap bersama sejumlah pejabat lainnya di Pemkot Bandung.
Sementara itu, Sekda Kota Bandung memastikan pelayanan publik.
Tidak akan terganggu dan berjalan seperti biasa.
Satu hari setelah penangkapan Wali Kota Bandung Yana Mulyana,
Suasana kantor Wali Kota Bandung di Jalan Wastu Kencana normal seperti biasa.
Namun tidak ada aktivitas karena merupakan hari libur ASN.
Kendati demikian, sejumlah kepala dinas, kepala bidang, kepala badan, kepala bagian,
Staf ahli, hingga camat di lingkungan pemerintah Kota Bandung dikumpulkan di Balai Kota.
Mereka melakukan konsolidasi dan saling menguatkan pasca Wali Kota Bandung.
Yana Mulyana terkena OTT KPK.
Sekda Kota Bandung Emma Sumarna menyatakan prihatin dengan peristiwa yang menimpa Yana Mulyana.
Pihaknya mengaku baru mengetahui kabar penangkapan Yana.
Pada Sabtu pagi.
Alhamdulillah hari ini kami dikunjungi oleh Pak Gubernur Provinsi Jawa Barat, Pak Ridwan Kamil.
Tentunya beliau sama menyampaikan rasa keprihatinan yang sangat mendalam.
Bahwa kota yang dulu pernah beliau pimpin di era 2013-2018 kembali saat ini mendapatkan musibah seperti yang saat ini sedang viral di media. Dan posisi beliau tentunya tidak dalam posisi intervensi, tetapi sebagai wakil pemerintah pusat yang ada di
Sekda Kota Bandung itu memastikan penyelenggaraan pemerintahan.
Khususnya pelayanan publik tetap berjalan seperti biasa.
Termasuk sejumlah agenda lainnya yang telah ditetapkan tidak akan terganggu.
Terutama agenda Idul Fitri maupun arus mudik.
Untuk menjalankan jalannya roda pemerintahan, pihaknya akan dibantu oleh Asda 2.
Adapun terkait OTT wali kota, pihaknya menyerahkan sepenuhnya kepada yang berwenang.
Sejumlah warga mengaku kaget dan tidak menyangka jika Wali Kota Bandung Yana Mulyana terjaring OTT KPK.
Saya sudah dengar gitu ya, tapi saya nggak tahu secara mendalam, belum terlalu mendalam.
Apa tanggapan Ibu sebagai warga?
Sebenarnya kaget ya gitu ya, cuman saya berharapnya.
Jangan terlalu mengganggu lah untuk warga biar nggak terlalu berdampak untuk warga sekitar gitu.
Belum, belum tahu.
Tanggapannya gimana setelah ditangkap KPK?
Ya, saya sebagai warga Bandung ya mudah-mudahan lah.
Tidak ada apa-apalah untuk Bandung lah, aman-aman aja lah.
Itu urusannya urusan dengan pemerintah, dengan KPK, ya silakan aja diusut.
Kalau memang betul dia.
Tapi pelayanan Bandung lain-lain harus tetap.
Berjalan normal gitu.
Karena ini mungkin sebagian orang belum tahu ya, termasuk saya juga baru tahu dari ini.
Secara konstitusi, masa kepemimpinan Yana Mulyana sebagai Wali Kota Bandung.
Akan berakhir pada 20 September 2020.
Yana Mulyana terjaring OTT KPK pada Jumat malam.
Yana diduga melakukan suap proyek pengadaan kamera pengawas atau CCTV.
Serta jaringan internet di Kota Bandung.
Ada sejumlah orang lainnya termasuk pejabat.
Di lingkungan Pemkot Bandung yang turut diamankan KPK.
Zai Ul Haq, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.